Karena pengen jalin silaturahmi, aku coba minta kontaknya.
Waktu aku minta, semesta seakan gak mengizinkan.
HP ku mati. Aku nggak bawa kertas, bawa ballpoint tapi tintanya nggak bisa ditulis di tangan.
Alhasil aku ngeluarin uang untuk nulis kontak di sana.
Dia cerita, dulu waktu pacaran dia selalu ngamatin sikap burukku memperlakukan sesuatu.
Sesederhana merawat rupiah yang mana itu adalah pembayaran sah dan simbol kedaulatan negara.
Aku speechless dan ketika aku kedip, tiba-tiba dia udah ngilang kayak aku dulu yang ngilang ninggalin dia.
Dari situ aku belajar untuk mengubah sikap burukku yang selalu aku anggap remeh.
Sesederhana gimana aku memperlakukan rupiah.